Satu persatu ruangan yang berada di kantor Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat.
Disterilisasi oleh petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta pada Jumat pagi.
Kejari Jakarta Pusat melakukan penyemprotan disinfektan ke seluruh area kantor kejaksaan.
Untuk meminimalisir potensi penyebaran COVID-19.
Sterilisasi dilakukan setelah Kejari Jakarta Pusat menggelar rapid test massal terhadap seluruh pegawai.
Dan menemukan 8 pegawai terkonfirmasi positif COVID-19.
Rencananya pelayanan Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat baru akan kembali normal pada Senin pekan depan. Kamis kemarin itu 8 orang semuanya positif COVID-19. Nah, atas petunjuk pimpinan dan seluruh kesepakatan seluruh pimpinan di Kejari, hari ini dilakukan penutupan total kantor Kejaksaan.
Mulai hari Jumat, Sabtu sampai dengan Minggu.